Tol layang arah Cikampek sudah dibuka sejak Minggu dini hari.
Sedangkan arah Jakarta dibuka pada Senin dini hari bersamaan dengan telah berakhirnya aturan larangan mudik pada 7 Juni lalu.
Untuk yang saat ini dibuka, yang arah ke arah DKI Jakarta, ini ada kecenderungan memang peningkatan arus sudah mulai terlihat ya.
Hari ini saja kita lihat dari data teman-teman yang dari Jasa Marga, ini sudah mencapai sekitar 21.000 kendaraan yang melintas di Jalan Tol Cikampek ini yang mengarah ke arah DKI Jakarta.
Pada Senin pagi, arus lalu lintas mengarah Jakarta di ruas tol Cikampek terpantau ramai.
Mayoritas kendaraan pribadi menggunakan akses tol layang yang sudah dibuka di kilometer 45.
Tanpa harus melewati posko checkpoint pemeriksaan SIKM di kilometer 48.
Sejumlah warga yang berasal dari luar kota dan bekerja di Jakarta menyambut baik berakhirnya Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 25 Tahun 2020.
Ini sudah mulai kembali bekerja normal lagi, Pak. Bapak dari Bandung menuju ke Jakarta. Ya. Akses sudah mulai dibuka. Bagaimana tanggapannya, Pak?
Alhamdulillah ini suatu hal yang sangat bagus ya. Tentunya ini akan memudahkan kami.
Yang bekerja di Jakarta tapi berumah di luar Jakarta, sehingga ini akan membuat mobilitas kami lebih lancar lagi.
Oke Pak, walaupun larangan mudik sudah dihentikan oleh Kementerian Perhubungan, tapi Pemprov DKI Jakarta masih akan melakukan pemeriksaan SIKM.
Bapak sendiri punya Pak SIKM ya Pak?
SIKM-nya itu saya surat-surat lain ya selain SIKM sudah ada.
Seperti bebas dari.
Surat apa namanya tes rapid test ya, itu sudah ada.
Surat keterangan kerja, surat tugas sudah ada semuanya.
Cuma kalau untuk Cengkareng kan langsung lurus ke Cengkareng langsung, nggak turun ke Jakarta.
Dengan sudah diakhirinya masa larangan mudik, tanggapannya gimana, Pak? Ya bagus.
Ya sebenarnya masih ngeri-ngeri juga sih. Bagus sih bagus, cuma tetap aja kita waspada aja takut.
Meski larangan mudik sudah berakhir,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap memberlakukan surat izin keluar masuk atau SIKM.
Bagi pemudik balik maupun pendatang yang hendak masuk ke Jakarta.
Dinas Perhubungan DKI menyatakan posko pemeriksaan di ruas tol Cikampek kilometer
Akan dipindahkan ke area-area perbatasan Bodetabek.
Mahardika Utama, Dedi Irfan, Karawang.